Hari pertama beroperasi, bus Surabaya masih tampak sepi penumpang.
Selain itu, calon penumpang juga kebanyakan belum memahami sistem pembayaran tiket yang menggunakan sampah plastik.
Saya pun mencoba menaiki bus Surabaya dengan membawa 3 botol air mineral kosong ukuran 1.500 ml.
Saya menunggu selama 15 menit di halte Joyoboyo.
Saat bus tiba, petugas bus meminta sampah plastik yang saya bawa.
Beruntung saya masih mendapat satu jatah kursi berwarna pink.
Artinya, saya masih bisa duduk karena kursi pink khusus untuk perempuan.
Sementara kursi orange di bagian belakang untuk penumpang umum.
Bus ini juga menyediakan sejumlah fasilitas lainnya.
Bis Surabaya ini dilengkapi dengan kursi prioritas bagi penyandang disabilitas.
Bagi mereka yang membawa kursi roda nanti akan ditempatkan di kursi prioritas.
Ini kemudian ada pengikatnya supaya lebih aman.
Dan jika saya melihat jarak antar kursi sendiri cukup nyaman karena memang jarak antara dengkul kaki kita dengan kursi ini tidak terlalu sempit.
Dan selain itu juga ketinggian dari kursi ini juga standar bagi mereka bisa terlihat oleh satu penumpang dengan penumpang yang lainnya.
Sehingga mampu dan mudah dipantau oleh kamera CCTV yang berada di bis ini.
Yang tak kalah penting, bus ini memiliki teknologi yang berbeda dari bus pada umumnya.
Bedanya bis ini dilengkapi 12 CCTV dan dilengkapi GPS yang mengetahui kecepatan dan lokasi bis.
Dan ini difasilitasi kalau umpamanya kita di jalan ada trouble, masalah kita langsung ada GPS bisa ngomong langsung ke shelter pusat ya.
Namun di hari pertama beroperasi, masih banyak masyarakat yang belum memahami sistem pembayaran bus Surabaya ini.
Saya pembayarannya untuk hari ini saya nggak bawa.
Apa-apa, karena tadi pagi udah dibilang gratis, nggak apa-apa untuk hari ini.
Tapi seharusnya pakai gelas aqua, botol aqua, barang-barang yang bisa didaur ulang.
Bus Surabaya didesain bebas hambatan lampu merah.
Namun demi memperhatikan kelancaran perjalanan kendaraan lainnya, maka sistem GPS masih dalam proses sinkronisasi ulang.
Akibatnya, sesekali bus ini harus berhenti saat terhambat lampu merah.